Satu orang korban longsor di Tahuna Barat, Sangihe, Sulawesi Utara ditemukan.
Korban ditemukan Kamis sore setelah sebelumnya tertimbun longsor selama 3 hari.
Keluarga Mokodampis diselimuti duka setelah jasad Christince Mokodampis yang berusia 60 tahun ditemukan oleh tim Basarnas Kamis sore. Tuhan kami. Allah, kami datang kepadamu Tuhan.
Para pelayat berdatangan ke rumah duka untuk menghormati korban dan memberi penghiburan untuk keluarga.
Sebelumnya korban diketahui tertimbun longsor di rumahnya di Tahuna Barat, Kepulauan Sangihe.
Keluarga memutuskan segera mengubur jasad korban karena telah tertimbun longsor selama 3 hari.